Riuh suara film seolah memanggil warga kampung.
Untuk berkumpul di sebuah lapangan kecil.
Tempat pertunjukan layar tancap digelar.
Kali ini saya menemukan pentas.
Di salah satu kampung di Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang.
Adanya hajatan salah satu keluarga menjadi alasan layar tancap digelar.
Meski sudah melewati masa keemasannya.
Layar tancap nyatanya masih eksis bagi sebagian masyarakat.
Di pinggiran kota Jakarta.
Masyarakat hadir dan berkumpul untuk mendapatkan hiburan rakyat ini.
Yang diselenggarakan oleh warga yang memiliki hajatan tertentu.
Layar tancap dikenal masyarakat.
Saat era penjajahan Jepang.
Media ini kemudian bertransformasi menjadi hiburan warga pinggiran kota.
Yang dikenal sebagai bioskop keliling.
Karena latah itu kan bisa merengkuh.
Menjangkau remote area ya.
Emang nature-nya gitu ya.
Dia memang ke pedesaan, ke pulau-pulau terpencil.
Terus juga paling kalau di kota ya di keliling.
Apa namanya, di suburban.
Gitu ya di pinggiran-pinggiran gitu ya.
Jadi merekuk ke sana gitu.
Indonesia tahun 70-an, 80-an.
Listrik masih jarang.
Terus koran media jarang.
Dan itu juga belum tentu masuk.
Kalau masuk juga hanya di kelurahan gitu ya.
Jadi mereka sangat butuh hiburan.
Layar tancap hadir sebagai hiburan rakyat.
Dengan dimensi menonton yang jauh lebih cair.
Meski kemudian, perkembangan zaman mulai menggerus eksistensinya.
Bye.
Merawat hobi menjadi motivasi utama Nur Ian.
Mempertahankan bisnis layar tancapnya.
Selama 20 tahun, pria 51 tahun merasakan manis getir.
Berkutat di bisnis layar tancap.
Mulai dari menyewakan roll film,
Hingga melayani pertunjukan secara penuh.
Warga bisa menanggap pertunjukan.
Dengan tarif 2 hingga 5 juta rupiah.
masa menanggap pertunjukan
masa menanggap pertunjukan
Alhamdulillah pelan-pelan berjalan.
Ada aja yang nanggap film.
Yang manggil, entah itu namanya di kampung atau di perkotaan.
Ya alhamdulillah pelan-pelan ada aja gitu. Nah itu dia itu mulai ditinggalkan kenapa sih kalau menurut Bang Ian? Ya.
Sekarang kan udah banyak perubahan.
Karena kan sekarang filmnya udah masuk ke dalam rumah.
Dalam arti kata udah di HP gitu. Jadi di laptop atau di yang lainnya.
Perawatan dua komponen penting seperti roll film.
Dan proyektor lawas menjadi aktivitas rutin yang ia lakukan.
Salah satu komponen penting dalam pertunjukan layar tancap.
Adalah proyektor 35 mili ini yang usianya mencapai puluhan tahun.
Nah, Bang Ian, mungkin ada perawatan khusus nggak sih?
kalau untuk merawat proyektor tiga puluh lima mm ini
Mili ini? Perawatan proyektor ini ya 4 kali tayang, 4 kali main.
Kita cek oli mesinnya, kalau dia kurang ditambah.
Kalau memang habis ya perlu diganti gitu.
Diganti. Yang lainnya juga.
Terus yang lainnya seperti penbel luar, penbel dalam, roda belakangnya.
Simple aja sebenarnya ya Bang perawatannya, nggak ada. Simple aja ya, paling.
Kalau yang kotor-kotor ini bisa dilapin atau gimana kan gitu.
Kehadiran pelestari layar tancap seperti Nurian.
Memiliki peran penting dalam proses pengarsipan film-film lama.
Yang harus digarisbawahi adalah mereka.
Para pengusaha layar tancap tuh.
Sangat berjasa dalam hal pengarsipan dan pelestarian.
Karena film-film lama itu salah satu caranya.
Saya pernah juga riset tuh, tahu.
Cari di mana film-film lama itu ya kan.
Ya pertama ke Sinematek atau itu ya kan.
Terutama yang 16 mm atau 35.
Tapi kan susah, agak susah.
Paling di YouTube gitu ya, tapi itu kan bajakan.
Ya itulah mereka itu hanya dengan pakai bedak gitu kan caranya.
Terus AC-nya juga nggak terlalu dingin atau apa.
Tapi mereka penyimpanannya itu bisa.
Harusnya para peneliti atau apa.
Bisa ke situ juga sebagai sumber.
Sebagai sumber itu menarik tuh.
Meski digempur zaman,
Nyatanya masih menghiasi kehidupan masyarakat di pinggiran kota.